Pengendara atau pengguna jalan.
Video ini terjadi di Jalan Makassar, Parepare di Kecamatan Watangpulu, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Dalam video tersebut, Aibda Suryadi, anggota Polantas Polres Sidrap sedang melaporkan situasi lalu lintas.
Di sebuah jembatan yang ruasnya menganga akibat berlubang.
Tak lama kemudian, sebuah truk pengangkut gas 3 kg melintas.
Ban truk yang masuk lubang mengakibatkan pintu belakang terbuka dan muatan gas melon berjatuhan di jalan.
Dibantu warga, anggota Polantas Polres Sidrap ini membantu sopir menaikkan kembali muatannya yang berserakan di jalan.
Pasca kejadian tersebut, Polantas Sidrap bersama Balai Besar Jalan menambah lubang di ruas jembatan.
Jembatan Datae yang mengalami kerusakan jalan di ujung jembatan.
Akibat curah hujan cukup deras dan mengakibatkan beberapa mobil terperosok seperti video yang sebelumnya.
Kami saat ini telah melakukan perbaikan kerjasama dengan Balai Jalan.
Saat ini intensitas hujan di Kabupaten Sidrap sangat tinggi.
Beberapa ruas jalan mengalami kerusakan akibat tergenang air.
Hasul Nawir, Sidrap, Sulawesi Selatan.